Pak RT, Pak RT, Pak RT, Pak RT.
Hah? Kita mau ketua forum.
berjalan terus berjalan
Saya.
Wilayah Tadi emang nggak mungkin.
Terakhir adalah.
5.
Tahun.
Hartanya juga disita untuk.
Dan dibagikan kepada.
Dan ini banyak korban.
Keputusan, karena ini kan masih berjalan.
Yang dipertimbangkan oleh majelis hakim tingkat pertama.
Cuman yang berbeda adalah menyangkut kumannya.
Rahmatnya termasuk restitusi.
Di dalam putusan hakim tingkat pertama.
Restitusi itu dibebankan kepada negara.
Ganti rugi terhadap korban.
Nah, menurut majelis hakim tingkat banding,
Tidak tepat terdakwa yang harus membayar.
Melalui harta-harta yang ada.
Makanya harta-hartanya juga disita.